Sejak 2009, Andini merasakan gejala dari penyakit reumatoid artritis.
Rheumatoid arthritis adalah penyakit peradangan sendi akibat sistem kekebalan tubuh yang menyerang jaringannya sendiri.
Lama-kelamaan penyakit ini juga menyerang tulang dan menyebabkan kerusakan pada massa tulang atau osteoporosis.
Penyakit rheumatoid arthritis dan juga ketika itu saya 3 bulan itu sudah mulai minum steroid ya.
Kemudian menurut dokter reumatologi dan ortopedi sebaiknya dilakukan pemeriksaan bone densitometry.
Ketika itu 2015, dari hasil pemeriksaannya tertulis di sana osteoporosis.
Andini mengatakan setelah menjalani pemeriksaan bone densitometry,
Dirinya dinyatakan mengalami penurunan massa tulang atau low bone mass for age.
Andini menjalani pengobatan selama lebih dari setahun dengan mengonsumsi tambahan vitamin D3.
Kalsium, dan menjalani terapi osteoporosis, yaitu terapi obat bisfosfonat.
Menurut Dr. Asrofi Rizky Gatam,
Kasus osteoporosis pada anak dan remaja bisa terjadi.
Karena kurangnya mobilitas atau minimnya aktivitas sehari-hari.
Hal ini terjadi karena puncak masa tulang seseorang berada pada usia 30 hingga 40 tahun.
Osteoporosisnya mungkin nggak akan terlihat pada saat dia muda pada saat itu ya.
jadi pada saat sekarang mungkin nggak akan terlihat
Tapi dia mungkin akan mengalami suatu osteoporosis yang lebih cepat.
Dibandingkan dengan orang-orang yang puncak massa tulangnya bisa dicapai pada saat remaja.
Jenis osteoporosis dibagi menjadi dua.
Yang pertama, osteoporosis yang terjadi pada wanita dengan kadar estrogen rendah atau menopause.
Dan osteoporosis senilis, yaitu kondisi pengeroposan tulang atau penurunan massa tulang.
Kasus osteoporosis pada remaja biasanya disebabkan karena rendahnya asupan kalsium.
Adanya penyakit hormonal dan kondisi wanita yang tidak mengalami menstruasi dengan waktu yang cukup lama.
Biasanya orang-orang yang sudah tua ya.
Atau kurang kalsium.
Kalau sepengetahuan saya selama ini sih sebagai orang awam ya.
Mungkin kurang sinar matahari.
Atau tidak berolahraga.
Atau makanan nutrisinya yang kurang baik ya.
Sih, cuma setahu aku kayak berhubungan dengan tulang ya.
Mas, biasanya kalau osteoporosis itu yang Mas tahu diderita sama orang seperti apa sih?
Biasanya sih yang udah manula ya.
Osteoporosis atau pengapuran tulang adalah penyakit yang terjadi saat tulang mulai mengalami pengeroposan.
Keadaan ini mengakibatkan bagian dalam tulang mengalami banyak pengeroposan.
Dan membuat rongga-rongga yang berpeluang terjadinya patah tulang.
Kondisi ini akan membuat tulang kehilangan kekuatannya sehingga menjadi rapuh bahkan rentan patah.
Resiko osteoporosis di usia muda membuat banyak orang khawatir karena akan menimbulkan gejala fisik.
Dan bisa mengganggu aktivitas.
Pencegahannya sangat mudah.
Cukupi kebutuhan kalsium dan vitamin D.
Lakukan olahraga secara teratur.
Hindari kebiasaan merokok dan juga mengonsumsi alkohol.
Bella Mulahela, Andika Suramanto, Jakarta.